Kongres ketiga Asosiasi Mahkamah Konstitusi dan Lembaga Sejenis se-Asia Jumat siang masih berlangsung di Nusa Dua, Bali.
Di hari terakhir Kongres, peserta mendengarkan pemaparan dan pembahasan dari delegasi negara Mongolia, Turki, serta Afghanistan.
Delegasi dari 18 negara juga membahas masalah tantangan ke depan Mahkamah Konstitusi serta pemajuan hak-hak konstitusi warga negara.
Dalam pertemuan hari ini juga berkembang pembahasan bagaimana hakim konstitusi bisa independen dan putusannya murni atas prinsip-prinsip konstitusi.
Dari Presiden Mahkamah Konstitusi dari Turki yang menjelaskan bagaimana upaya kudeta di situ kemudian digagalkan bukan karena kehebatan tentaranya.
Tetapi justru karena kesadaran publiknya untuk mempertahankan demokrasi dan mereka memanggil panggilan itu untuk mempertahankan the principle of constitutionalism and the rule of law, kata beliau. Nah, oleh karena itu maka
Ke depan itu menurut saya apabila kesadaran masyarakatnya itu bagus, saya kira upaya-upaya semacam itu, upaya-upaya undemokratik seperti itu tidak akan terjadi.